Kita ke informasi lainnya dan ini masih dari Jakarta, warga Kampung Akuarium yang direlokasi ke rumah susun.
Kembali menempati lahan bekas rumah mereka yang digusur.
Mereka mengharapkan realisasi janji pasangan gubernur dan wakil gubernur DKI terpilih Anies Baswedan Sandiaga Uno.
Yang akan kembali membangun permukiman mereka yang ada di Kampung Akuarium.
Dan saat ini ada Mumtazah Catra Diningrat, koresponden CNN Indonesia di Kampung Akuarium Penjaringan, Jakarta Utara.
Taza, ini sepertinya di belakang Anda sudah kembali lagi ya dibangun ada pemukiman di sana.
Apakah ini benar-benar membuktikan bahwa mulai hari Senin nanti sudah mulai pergantian gubernur?
Tetapi warga masyarakat yang sebelumnya tinggal di sana akan kembali lagi untuk membangun rumahnya di sana.
Ya, benar sekali Iqbal, dan memang bukan hanya terkait dengan terpilihnya.
Gubernur dan Wakil Gubernur terpilih DKI Jakarta Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Yang menyebabkan warga ini kembali.
Namun juga karena adanya kepercayaan warga bahwa mereka memiliki hak terhadap tanah ini.
Dan juga adanya permasalahan terhadap legalitas dari penggusuran yang kemarin dilakukan pada bulan April 2006.
Yang lalu. Dan dari lebih dari hampir 400 kepala keluarga yang terdiri dari kurang lebih 1.500-an warga yang sebelumnya tinggal di sini.
Memang sebagian di antaranya yaitu 179 kepala keluarga yang membawa kurang lebih 600 hingga 700 warga.
Memang telah dinyatakan kembali ke kampung akuarium ini.
Memang beberapa di antaranya sempat kembali, sempat direlokasi Iqbal mengambil rusunawa baik yang di Rawabebek ataupun di Marunda Iqbal.
Namun beberapa di antaranya juga adalah warga-warga yang memang pada saat penggusuran kemudian beberapa hari kemudian.
Kembali membangun rumah mereka di atas puing-puing tempat di mana rumah mereka dulu berada begitu pada April.
2016. Dan untuk berbicara lebih lanjut, Iqbal, mengenai kenapa mereka tetap bertahan seperti ini.
Dan juga apa harapan mereka terhadap gubernur dan wakil gubernur terpilih Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Bersama saya adalah seorang warga dari Kampung Akuarium, Bapak Edi Rulianto. Selamat siang, Bapak Edi.
Bapak sendiri ini kan bertahan sejak awal penggusuran sampai saat ini. Kenapa Bapak tetap bertahan?
Yang jelas bahwa rumah susun itu bukan solusi, jadi kami di rumah susun juga harus sewa, harus bayar.
Sementara tempat tinggal kami digusur tanpa sosialisasi, tanpa ganti rugi atau apa pun namanya.
dan juga yang jelas bahwa di rumah susun kami tidak bisa berhubungan dengan rumah susun karena rumah susun ini tidak bisa berhubungan dengan rumah susun
Menurut pemerintah sendiri dan juga banyaknya tanggapan di kalangan masyarakat juga terutamanya di sosial media.
Mengatakan bahwa Bapak ini duduk ataupun tinggal di tanah milik negara, Bapak tidak memiliki hak.
Lalu kenapa Bapak kemudian tetap bersikukuh untuk tinggal di sini dan tidak mau tinggal di rumah susun yang jauh lebih layak begitu, Pak?
Jadi pertanyaan yang sangat mudah, di mana di negara ini yang bukan tanah negara?
Pantai Indah Kapuk aja sebenarnya tanah negara, tapi mereka bisa legal.
Kenapa kita yang sejak lahir di Jakarta?
Tinggal di Jakarta, hidup di Jakarta, kok nggak bisa legal gitu.
Itu aja. Sementara Pantai Indah Kapuk itu tanah negara, tapi mereka bisa layak tinggal di sana. Kenapa kita tidak?
Sekarang kan sudah mulai banyak lagi nih warga-warga tinggal di sini kembali begitu menempati rumah-rumah mereka.
Apa sebenarnya yang menjadi alasan mereka kembali? Apakah karena adanya janji dari gubernur dan wakil gubernur terpilih untuk menata kembali?
Ataupun tidak menggusur kawasan kawasan pemukiman seperti ini, Pak?
Jadi yang jelas begini, bahwa kami tinggal di akuarium ini, ibaratnya membangun kembali itu sebelum Anies Sandi ditetapkan sebagai calon gubernur.
Jadi kami sudah ada. Jadi kalau ada media atau surat kabar, media online dan sebagainya yang menyatakan bahwa kami kembali setelah Anies Sandi menang, itu bohong.
Nggak ada itu. Jadi yang jelas bahwa kami ada.
Sebelum Anies Sandi ditetapkan sebagai calon gubernur dan wakil gubernur.
Dan kemudian kalau bicara bahwa Anies Sandi janji beliau, ya saya sangat berharap sekali.
Karena ada satu yang moto beliau yang kita menaruh harapan penuh, yaitu maju kotanya, bahagia warganya.
Tapi Bapak yakin dia akan memenuhi janjinya tersebut?
Insya Allah mudah-mudahan dia gubernur yang amanah.
Sesuai yang kita harapkan semua.
Jadi bukan hanya dari 57%, tetapi dari seluruh warga Jakarta.
Terima kasih banyak Pak Edi.
Dan tadi Anda dengar sendiri, Iqbal, bahwa memang warga sangat menginginkan adanya pemenuhan janji politik dari pasangan ini.
Dan memang mereka mengatakan bahwa tidak akan melakukan penggusuran, namun juga penataan dari kampung-kampung seperti Kampung Akuarium.
Namun memang faktanya tidak kita ketahui apakah penataan tersebut masuk dalam lingkup seperti relokasi ataupun tidak.
Itu yang memang masih belum dibincangkan.
Namun warga di sini berharap bahwa mereka bisa mendapatkan mediasi terhadap apa yang mereka coba untuk perjuangkan.
Itu adalah legalitas dari tempat mereka tinggal.
Namun memang saat ini memang pro dan kontra masih terus berlanjut terkait dengan kepemilikan tanah.
Yang hingga saat ini memang masih diklaim dimiliki oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Di mana kampung akuarium ini memang dijadwalkan ataupun direncanakan akan dijadikan cagar budaya dan juga lokasi wisata.
Karena kita lihat sendiri Iqbal bahwa lokasinya sangat strategis sekali.
Dekat dengan Pelabuhan Sunda Kelapa dan juga ada Museum Bahari di sini.
Dan juga adanya Galungan juga di sini yang membuat lokasi ini memang sangat cocok untuk dijadikan lokasi wisata yang bisa mampu menarik perhatian wisatawan domestik.
Dan terutamanya wisatawan mancanegara.
Dan ini yang kemudian diharapkan oleh warga bahwa mereka juga bisa masuk dalam dialog-dialog tersebut.
Bagaimana mereka dapat menjadi bagian dari penataan kembali tata kota di DKI Jakarta.
Bukan hanya digusur ataupun direlokasi tanpa adanya dialog.
Itu yang kemudian sebetulnya yang saya tangkap dari warga-warga di sini.
Sebenarnya yang mereka inginkan adalah mereka menginginkan adanya dialog sebelum adanya langkah begitu kan.
Mereka sudah tinggal di sini, mereka hanya diinginkan ada, dianggap ada begitu, Iqbal.
Mereka juga tidak hanya diinginkan bahwa tiba-tiba datang lalu digusur.
Itu yang kemudian mereka anggap bahwa pada saat pemerintahan Gubernur Ahok dan juga Gubernur Jarot.
Itu tidak ada, bahwa tidak ada dialog inilah yang kemudian membuat mereka sebetulnya kecewa.
Dan mereka berharap bahwa Anies Sandi ini akan memenuhi janji politik mereka.
Dan saya lihat memang di sini ada beberapa rumah, Iqbal, yang bahkan sudah menuju bukan hanya semi permanen lagi.
Namun juga mulai permanen, ada beberapa yang dibangun bahkan sudah menggunakan batako.
Dan memang harapan dari mereka sebenarnya adalah.
Adanya bantuan pemberian legalitas dari kepemilikan tanah bagi warga di sini, Iqbal.
Baik Taza, kita tunggu sama-sama bagaimana realisasinya nanti.
Mumtazah Chatradiningrat, terima kasih.